Jembatan tanpa atap di Sudirman menuai pro kontra di masyarakat.
Konsultan arsitek Krea, Relan Masato, menilai keputusan Pemprov yang mencabut atap
Karena arahan gubernur terlalu terburu-buru.
Pemprov perlu melibatkan para ahli mengingat fasilitas ini digunakan orang banyak.
Kita harus bisa lebih sensitif sih menurut saya, karena kita punya banyak spot di situ.
Dan istilahnya apakah tepat tidaknya kemudian serta-merta langsung dicopot itu menurut saya harus.
Ada kajian lebih lanjut sih menurut saya dari arsitektur maupun dari Pemda sendiri.
Karena ketika kita mencopot itu, apakah kemudian dia itu aplikatif untuk semua tempat atau apa?
Kita juga harus lihat lebih lanjut, intinya itu.
Jadi kalau saya nggak membayangkan kalau misalnya ada sesuatu yang sifatnya sangat insidentil.
Kemudian kita harus merespon secepat ini tanpa ada kajian yang tepat.
Tanpa ada istilahnya pihak-pihak yang bisa diajak bicara.